Kita ke informasi lain, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan menginisiasi 4 langkah inisiatif.
Sebagai bentuk program kebijakan Merdeka Belajar.
Nah, keempat hal tersebut diharapkan menjadi suatu langkah yang dibutuhkan bagi guru dan juga siswa di seluruh Indonesia.
Empat kebijakan tersebut disampaikan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Dalam rapat koordinasi bersama dengan Kepala Dinas Pendidikan Provinsi dan Kabupaten Kota se-Indonesia pada Rabu pagi.
Nadiem menjelaskan empat kebijakan Merdeka Belajar tersebut di antaranya berkaitan dengan Untuk bergerak.
USBN, ujian nasional, rencana pelaksanaan pembelajaran atau RPP,
Dan terkait penerimaan peserta didik baru atau PPDB zonasi. Mulai hari Senin, pelajar SMP mengikuti ujian nasional berbasis komputer.
Nah, nantinya USBN pada jenjang SD akan diganti dengan ujian yang ditetapkan sekolah masing-masing.
Sedangkan ujian nasional jenjang SMP dan SMA akan diganti dengan asesmen serta survei karakter.
Sementara terkait PPDB zonasi, Nadiem menyebutkan nantinya akan
Lebih fleksibel untuk mengakomodir ketimpangan akses dan kualitas di berbagai daerah.
Saatnya kita memberikan kemerdekaan kepada guru-guru kita dan kepada kepala-kepala sekolah kita.
Untuk bergerak, tidak mengukur materi, penguasaan materi, tapi penguasaan kompetensi.
RPP disederhanakan jadi satu halaman.
Dan zonasi masih bisa mengakomodir.
Anak-anak berprestasi, kita memberikan langkah pertama kemerdekaan belajar di Indonesia.